Teman-teman mahasiswa, tolong dijaga kegiatannya. Itu rekan-rekan kalian sendiri.
Teman-teman mahasiswa, tolong dijaga kegiatannya. Itu rekan-rekan kalian sendiri. Tolong dijaga.
Ya, yang tidak berkepentingan silakan membubarkan diri karena indikasi sudah ada.
Kesempatan di dalam. Silakan. Di demo oleh banyak rakyatnya, bukankah memalukan ketika menjanjikan pasal-pasal menjanjikan keringanan bagi rakyat, bahwa kenyataannya hanya menguntungkan mereka? Betul tidak, kawan-kawan?
Tergabung dalam aliansi ini geram ya, selain daripada ada mahasiswa dari.